Kecil itu terbiasa untuk bekerja membantu orang tua.
Kemudian juga saya SMA pernah menjadi pemulung.
Jadi mengambil barang-barang di, bukan barang orang diambil ya.
Tapi barang-barang bekas di kegiatan misalnya di alun-alun, ada pesta di satu gedung.
Ya memang itu boleh diambil, itu plastik saya ambil segala macam.
Saya kumpulkan untuk saya jual.
Itu uangnya saya putarkan untuk saya beli alat tulis, saya jual di koperasi sekolah.
Dan itu terus saya lakukan sampai pada akhirnya saya merantau ke Jakarta pun juga menggunakan uang sendiri gitu.
Adalah bantuan orang tua dikit, tapi dari kecil.